Dokter bilang sama saya supaya saya jangan terlalu sedih untuk jaga jantung saya.
Kamu ceritakan sama dia, cincin apa itu? Biar dia
Ini cincin tunangan aku sama Tania.
Kenapa? Kamu sedih? Karena cincin sebagus ini nggak pernah bisa kamu
Cincin ini cuma melambangkan ikatan seseorang.
Ikatan yang sesungguhnya ada di dalam hati seseorang.
Ya mungkin kamu gak akan pernah ngerti. Gak mungkin.
Kamu gak akan pernah ada di hati siapa pun.
Lebih baik aku gak ada di hati siapa pun daripada aku ada di hati orang seperti kamu.
Tapi kamu nggak boleh membuat aku lemah lagi.
Aida, sabar. Kenapa Aksan sekarang berubah sama saya, dokter? Kenapa sekarang Aksan
Sama saya. Dia tega nyakitin hati saya, dokter.

Udah gimana kalau hati saya sakit kayak gini?
Saya cinta sama Aksan, dokter.
Aksan sekarang udah berubah.
Dokter bilang sama saya supaya saya jangan terlalu sedih untuk jaga jantung saya.
Tarik nafas. Aida. Tarik nafas yang panjang. Aida, tenang.
Kok saya udah ada di kamar?
Iya, Aida, kamu jangan bangun dulu. Kamu jangan.
Tadi kamu pingsan di parkiran.
Saya jadi ngerepotin dokter.
Dan saya juga buat dokter.
Jadi dengerin semua cerita saya.
Yang gak penting.
aida kamu gak boleh
aida kamu gak boleh
Aida, kamu.
Kamu nggak boleh.
Terus menerus sedih seperti ini.
Kondisi jantung kamu ini.
Belum pulih benar.
Dan kamu harus jaga.
Jantung kamu ini selalu stabil.
Jangan kamu keluarkan air mata kamu.
Yang berharga ini.
Hanya demi seorang yang bernama Aksan.
Jangan kamu sia-siakan jantung kamu yang baru ini.
Karena Aksan sudah menyakiti kamu.
Itu buat sikap kamu hari ini kepada Aida.
Karena kamu selalu membuat Aida menangis.
Aida menjadi tanggung jawab saya.
Dan saya nggak akan membiarkan.
Aida jatuh ke tangan laki-laki nggak berguna macam kamu.
Aksan benar-benar laki-laki nggak tahu diri.
Aida pasti sangat terpukul sekali dengan kejadian ini.